Tak hanya bebek, tapi juga ayam, daging, aneka ikan sungai dan ikan laut, jeroan, bahkan lengkap dengan petai dan jengkol.
Kemudian rasa daging nggak usah dikasih bumbu macam-macam.
Warga menduga sumur mereka rusak akibat pencemaran di sungai.
Kemudian dengan patahnya ini otomatis ya secara umum langsung ketahuan bahwa ada problem di beberapa hal.
Terutama dari pemain, dari teman teman yang umurnya udah agak tua ya bu kayaknya.
Kemarin sih paling putih.
Misalnya. Nah, ini balik lagi.
Meski anak sewaan, Mak mengaku khawatir membiarkannya mengemis sendiri.
Kemarin hari Selasa juga ke Solo dia lah.
Melainkan berada di bagian belakang pangkal penis.